Berikutnya kami akan menyampaikan visualisasi dari flight data recorder.
Tidak ada pemain yang misalnya main di Liverpool seperti Jepang gitu ya.
So I really like this schedule.
Jauh dari orang tua.